Sebenarnya tadi itu saya mendengar bahwa ada dari Lamongan yang bisa membuat pesawat.
Untuk sampai ke pusat kota yang berada jauh di hilir.
Membuat pisau buatan pandai besi ini kalah di pasaran.
Itu saya waktu itu masih menjadi joki cilik.
Lingkungannya untuk dibahas serta dikaji bersama. Tak jarang, tamu.
Sekolah aku bukan sekolah bola, beneran cuma sekolah biasa aja di Inggris.
Kesempatan bagi khususnya Pak Ahy ya.
Seperti saya dan Mama Nani.
Jadi nggak satu hari itu kelihatan dia dipukul, dipukul.
Udah, bis itu ada game lawan AS Roma yang pertamanya nih yang Liga 1.
Desember 2022, tim peneliti BMKG kembali melakukan monitoring salju abadi Indonesia.
Itu adalah 7 hari sebelum hari H atau hari Lebaran.
Dan kayaknya tuh sekarang setelah corona tuh kayak bales dendam buat
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Melissa Compagnoni untuk SBS News.
Tapi kalau masih belum ya mungkin di pertengahan Maret.
Saya percaya betul bahwa seni itu punya dampak atas perubahan.
Maka sulit baginya menerapkan cara lama bagaimana seorang empu berkehidupan.
Dari Badan Pangan Nasional terhadap stabilisasi.
Itu juga satu, cuman opini-opini yang.
Pariwisata dipersiapkan menjadi nadi pertumbuhan ekonomi baru.
Ini juga harus timingnya harus tepat, kemudian waktu apa namanya jumlahnya harus tepat.
Nah, dalam kondisi ini cenderung biasanya margin expansion atau EBITDA margin untuk perusahaan-perusahaan telco itu perlahan meningkat.
Karena kita juga punya batas kemampuan dan juga relevansi.
Kelima, tangguh yang menunjukkan keris itu dibuat di era siapa. Lalu keenam adalah bentuk atau dapur keris.
Happy. Yeah, jauh.
At the local community swimming pool. And then it unlocks opportunities to be
Dan 1.500 talenta digital yang terlibat.
Oke, tapi Mas Akmal ini kan sudah menjadi seperti industri bisnis ya.
Rusia perang di Afghanistan, Amerika tidak masuk ke situ.
Karena kita tahu yang dilakukan ujian teori dan praktek.
Jadi skema utamanya itu mirip dengan air layak minum atau air galon.
Baik Israel maupun Palestina dan negara lain yang di belakang layar juga sama pikirannya.
Nah, dengan ini semua, maka mudah-mudahan tidak terlalu banyak yang namanya war-like leader.
Baru ketika itu sepak bola boleh dimainkan kembali.
Bakal calon wakil presiden Koalisi Perubahan.
Dan ada targetnya dari Pak Menteri Erick Thohir.
Kayak masih kayak bayang-bayang Ronaldo botak zaman dulu.
Ini daging diambil pedagang, Pak.
Seperti gejolak yang terjadi saat pemilu beberapa tahun lalu.
Untuk bangsa dan negara ini ke depan.
Kemudian tanggal 15 November datang lagi gelombang kedua sebanyak 147 orang pengungsi.
Pada awalnya, warung Rampak Naung Ibu Mis.
Mending Om saja yang pakai ya.
Jav mampu melenggang di pameran internasional.
Dan Putin yang ingin mengembalikan kejayaan Rusia seperti era dulu, ini juga muncul sebagai pemimpin dunia yang baru.
Karena sudah memenuhi syarat sebagai DPT, pemilih DPT ini hadir pada pukul 7 pagi hingga pukul 1 siang waktu setempat.
Diyakini Ki Kacang adalah abdi dalam Keraton Sumenep.
Arang yang digunakan untuk memanaskan besi bukan sembarang arang.
Bersama rupiah, kita bangkit.
Waktu saya gabung di barongsai ini mulai dari kelas SD.
Yang nanti bisa mengawal pemerintahan berikutnya.
Mungkin masih agak terlalu menantang ya untuk.
Desain beragam dan kualitas busana yang bagus menjadi kunci para penjahit di sini agar tetap eksis.
Saksi atas nama AKBP AR, beliau bisa hadir.
Biasanya kalau makan ampiang tuh waktu apa?
Aku ngebayanginnya gol-golnya tuh ala-ala Roberto Carlos gitu loh free kick.
Abis latihan pagi semuanya istirahat kan.
Ibda Arsyad Daiva Gunawan terkait dengan ketidakprofesionalan dalam kasus Yosua.
Nah, Anda yang ingin menyaksikan air mancur menari harus datang pada akhir pekan.
Di New York yang berada jauh di seberang.
Tapi setiap saat sayangnya saya mendapat keterangan ketika musim puasa atau masa Ramadan.
Cuma 3, jadi menurut gue emang.
Lapisan lapisan besi yang ditempa inilah yang menciptakan pamor atau motif motif pada bilah keris.
Jadi Zumba toning itu menggunakan dumbbell ringan maksimal 1 kilo.
Yakni tuah atau sifat gaib, sepuh atau tua, wesi atau besi pilihan, keempat adalah wutuh atau utuh.
Pendengar sekalian, belajar berenang mungkin tidak tampak seperti prioritas pada saat Anda menetap di Australia.
Selain Zenal yang terkenal dengan desain jas prianya, puluhan penjahit di sini memiliki keahlian masing-masing.
Para pedagang gilo-gilo ini justru bukan warga kota Semarang.
Sehingga masyarakat dunia termasuk Indonesia, kalau kita berdiplomasi, hubungan kita dengan Palestina dekat sekali.
Tujuan militer itu menghancurkan Hamas.
Di mana supporter ditertibkan dan punya kartu anggota.
Itu artinya AHY punya kursi yang spesial ya.
Naik motor sampai Binus Simpruk depan Gandaria City.
Kejaksaan Agung akan mengumumkan status berkas perkara.
Dan tokoh-tokoh yang selama ini mengemuka di publik.
Identitas wilayah melalui terakota dan proyek pembangunan hutan.